Aksi unjuk rasa ratusan buruh di Sukabumi yang menuntut pembayaran upah berlangsung ricuh.
Massa terlibat bentrok dengan aparat kepolisian yang mengamankan jalannya aksi.
Para buruh ini kecewa lantaran perusahaan selalu menunda pembayaran.
Ratusan buruh CV Berkah Alam Sari Bumi di Kecamatan Cikembar,
Kabupaten Sukabumi ini mengamuk saat mengetahui gaji mereka yang selama hampir 2 bulan.
Tak kunjung dibayarkan oleh pihak perusahaan.
Para buruh seharusnya menerima upah sebesar Rp2.500.000 per bulan.
Namun perusahaan yang bergerak di bidang garmen ini belum juga memberikannya.
Bentrokan pun tak terhindarkan dengan pihak kepolisian yang berjaga di depan gerbang perusahaan.
Sedikitnya 3 orang buruh dan 2 orang anggota kepolisian terluka.
Sebelumnya para buruh sudah 4 kali menagih.
Kepada perusahaan, namun pihak perusahaan hanya memberikan janji yang tak pasti.
Sedikitnya ada sekitar 750 buruh yang bekerja di perusahaan garmen ini.
Dan semuanya belum ada satupun yang dibayar oleh pihak perusahaan. Terutama gaji, gaji kami selalu dibikin janji tapi tidak pernah dibayar. Berapa bulan, Pak? Hampir 2 bulan gaji kami ditahan dari tanggal
Tiga orang buruh terpaksa diamankan oleh pihak kepolisian karena dianggap sebagai provokator.
Polisi yang dibantu TNI juga mencoba menenangkan masa buruh yang emosi.
Dengan melakukan mediasi antara buruh dengan perusahaan.
Ahmad Fikri, Sukabumi.